Hari pertama penindakan tilang emisi, sejumlah pengendara yang tidak lulus uji emisi dikenakan sanksi tilang.
Razia ini dilakukan serentak di 5 titik wilayah DKI Jakarta pada Jumat pagi.
Di Jakarta Selatan, petugas gabungan Kepolisian Dinas Lingkungan Hidup dan Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Melakukan uji emisi di kantor Subdit Penegakan Hukum Dirlantas Polda Metro Jaya.
Salah satu pengendara, Andi, menyatakan merasa terjebak untuk mengikuti uji emisi.
Ia merasa sukarela untuk mengikuti program ini, namun malah berujung tilang.
Sukarela. Sukarela motor baru diservis. Hasilnya apa, Pak? Hasilnya apa? Bensinnya Pertamax. Kilometer udah 216.000. Tadi saya lewat sini ada uji.
Jadi saya diharuskan ke bengkel lagi, saya nggak tahu settingan bengkel.
Karena kita umumnya tahulah, bengkel kan nggak mungkin punya peralatan canggih.
Sementara di Jakarta Timur, petugas menghentikan sejumlah kendaraan yang melintas di Jalan Raya Pemuda.
Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Petugas menyasar kendaraan bermotor berusia di atas 3 tahun.
Ya, memang secara ketentuan kendaraan yang akan kita lakukan ini adalah yang sudah berumur.
Lebih dari 3 tahun.
Jadi dengan kendaraan yang sudah lebih dari 3 tahun.
Ini kita harapkan pemilik bisa melakukan perawatan sebagaimana mestinya.
Sehingga emisi buangannya ini tetap memenuhi baku mutunya.
sesuai dengan undang undang lalu lintas jalan raya pasal dua ratus delapan puluh lima dan dua ratus delapan puluh enam
285 dan 286, pengendara roda 2.
Kendaraannya dinyatakan tidak lolos uji emisi.
Akan dikenakan sanksi tilang sebesar 250.
Sementara untuk kendaraan roda.
Empat dikenakan tilang sebesar Rp500.000.
Kilang emisi ini akan berlangsung hingga November mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.